Halo Sobat Rupiah, ketemu lagi di podcast Bank Indonesia bersama saya Nadira Titalia.
Nah, kalau Sobat Rupiah tahu nih, akhir-akhir ini Bank Indonesia lagi gencar menyepakati kebijakan local currency transactions bersama otoritas negara-negara mitra di kawasan.
Nah, kali ini kita akan mengajak Sobat Rupiah untuk menggali lebih dalam apa itu kebijakan LCT dan apa latar belakangnya, serta rencana ke depan.
Langsung aja kita sudah kedatangan ekonom ahli dari Departemen Internasional Bank Indonesia, Mas Budi Satria.
Sudah bisa meluangkan waktu untuk bergabung ngobrol-ngobrol dengan Sobat Rupiah kali ini tentang membahas LCT.
Mas Budi, kita sering banget nih mendengar Bank Indonesia tengah gencar mendorong peningkatan penggunaan mata uang lokal dalam transaksi Indonesia dengan negara mitra.
Sebenarnya Mas Budi bisa cerita sedikit nggak, ada apa sih di balik LCT ini?
Baik, Nadira. Jadi by definisi itu LCT itu adalah transaksi ekonomi dan keuangan lintas negara.
Jadi sebagai contoh kalau Sobat Rupiah ke luar negeri gitu ya.
Kalau dulu atau saat ini bertransaksi di negara-negara yang belum punya kerjasama.
Itu bisa pakai kartu kredit kan.
Nah, sekarang kita ada alternatif lagi, yaitu menggunakan QR cross border dengan mata uang lokal.
Jadi bedanya kalau kartu kredit Sobat Rupiah gesek itu akan menggunakan cross rate gitu.
Jadi artinya teman-teman semua itu akan transaksinya misal di Malaysia gitu ya.
Malaysian ringgit, dia akan dikonversikan dulu ke US dollar, baru nanti kedebet di rekening kita dari US dollar ke IDR rupiah.
Tapi dengan skema LCT ini, Sobat Rupiah itu nanti punya kemudahan dari Malaysian Ringgit langsung di convert ke Indonesia Rupiah.
Jadi lebih efisien dan lebih murah.
Wah, tentunya lebih menguntungkan ya bagi Sobat Rupiah kalau menggunakan langsung
Direct quotation ya, Mas, ya?
Nah, Sobat Rupiah, berbicara mengenai kebijakan, pasti ada latar belakang yang mendasarinya.
Mungkin Mas Budi bisa sharing sedikit latar belakang dari kebijakan LCT itu seperti apa, Mas?
Jadi gini Nadira dan Sobat Rupiah, jadi kalau kita ingat pelajaran investasi dasar kita itu
Ada suatu jargon yang bilang don't put your all eggs in one basket gitu ya.
Jadi jangan fokus pada suatu produk tertentu.
Itu juga menjadi ilham bagi kita juga untuk mendiversifikasi.
Jadi untuk saat ini memang kita masih sangat tergantung pada hard currency untuk melakukan perdagangan.
Itu akhirnya bisa menimbulkan resiko yang berlebihan jika ada tekanan di negara mata uang tersebut.
Sehingga untuk itu kita perlu mendiversifikasi mata uang yang kita miliki seperti itu.
Di sisi yang lain juga kita melihat kesamaan kepentingan dengan negara-negara lain yang merasakan hal yang sama.
Sehingga timbullah suatu kerjasama LCT tersebut untuk menjaga kestabilan masing-masing negara.
Nah, itu salah satu nih Sobat Rupiah, keuntungan dari penggunaan LCT.
Mungkin Mas Budi bisa share lagi nggak keuntungan lain apa sih yang bisa dirasakan dari penggunaan LCT itu sendiri?
Jadi buat sobat-sobat rupiah itu, jadi kalau manfaat LCT itu banyak gitu ya.
Tapi saya coba rangkum ke tiga besaran aja nih, Nadira dan sobat-sobat rupiah.
Karena tadi sudah disebutkan bahwa LCT ini skemanya adalah direct quotation.
Jadi nggak ada cross rate sehingga akan lebih murah.
Yang kedua adalah memberi kemudahan alternatif pada teman-teman semua dalam bertransaksi dengan negara-negara yang sudah bekerja sama dengan Indonesia.
Jadi tadi saya cerita pakai kartu kredit ataupun bisa pakai QR cross border.
Juga membantu apa namanya perekonomian Indonesia.
Karena dengan menggunakan mata uang lokal masing-masing negara.
tentu saja akan meningkatkan stabilitas ekonomi itu sendiri.
Wah, kelihatannya terdengar very very keren banget ya ini kebijakan baru dari Bank Indonesia.
Mungkin Mas Budi, Sobat Rupiah di rumah juga pengen tahu.
Mekanisme pengimplementasian LCT itu sendiri tuh caranya gimana sih, Mas?
Agak panjang tapi coba kita bikin singkat saja gitu ya, Nadila ya. Iya.
Jadi harus didasari oleh kepentingan bersama gitu, masing-masing negara.
Jadi seperti contohnya sekarang ini kita sudah punya dengan apa namanya Malaysia dan Thailand.
Itu sejak tahun 2016 kita sudah punya MOU-nya.
Tapi dengan MOU itu belum selesai.
Karena mesti ada ketentuan selanjutnya untuk namanya operational guideline.
Bagi kedua bank sentral agar ini bisa dijalankan seperti itu.
Jadi baru pada tahun 2018 lah kita sudah punya kerjasama seperti itu.
Nanti dengan adanya apa namanya operational guideline tersebut.
Juga Bank Indonesia dan Bank Sentral negara mitra akan menunjuk masing-masing bank ACCD, Nadira.
Jadi nantinya tuh nggak semua bank bisa apa namanya.
Melakukan LCT test ini. Jadi
Ada beberapa bank yang ditunjuk oleh masing-masing bank sentral seperti itu.
Jadi nantinya kalau sudah selesai itu semua,
Nanti pengusaha-pengusaha Indonesia maupun pengusaha-pengusaha di luar negeri.
Kalau kita mau impor segala macam, kita nggak perlu bayar lagi pakai USD.
Tapi kita bisa bayar pakai rupiah ataupun pakai mata uang negara mitra.
Nah, Sobat Rupiah, tadi Mas Budi tuh mention kalau awalnya tuh harus didasarkan kepentingan bersama.
Berarti kalau saya tangkap ada perbedaan ya, Mas, ya.
Antara perjanjian LCT antara negara mitra satu dengan negara mitra yang lainnya atau seperti apa, Mas?
Jadi LCT itu kan sebenarnya sifatnya luas ya.
Jadi LCT itu kalau kita lihat semua transaksi ekonomi dan keuangan.
Jadi nggak berbeda dengan dulu kita dengar mungkin LCS ya, Nadira ya.
Kalau LCS itu hanya untuk trade.
Perdagangan dan untuk direct investment seperti itu.
Tapi dengan skema LCT itu semua transaksi ekonomi dan keuangan.
tapi dengan skema lctt itu hanya untuk trade perdagangan dan untuk direct investment seperti itu
Jadi kalau kita lihat ilmu ekonomi itu.
Di balance of payment tuh semua unsur di balance
Semua bisa menggunakan LCT. Nah, tapi ada tapinya nih.
Jadi nggak semua negara itu mempunyai apa namanya infrastruktur yang sama gitu.
Kita harus menyesuaikan apa namanya kesiapan kedua negara gitu.
Jadi untuk negara A, B, C mungkin skema LCT-nya.
Tapi untuk cakupannya itu nanti tergantung dari kesiapan masing-masing negara.
Udah berapa negara sih yang bekerja sama dengan Bank Indonesia? Hmm.
Ada 6 negara yang telah memiliki kerjasama dengan Bank Indonesia.
Ada Malaysia, Thailand, Jepang, Cina.
Terus kemudian Singapura dan Korea Selatan.
Untuk LCT ada 4 negara.
Malaysia, Thailand, Jepang, dan China.
Untuk si Singapura dan Korea Selatan itu masih finalisasi.
Dukungan dari pemerintah terhadap kebijakan LCT.
Ini, kalau nggak salah sempat ada peresmian Satgas Nasional ya Mas ya?
Jadi tanggal 5 September 2023 itu terbentuklah Satuan Tugas LCT Nasional.
Yang terdiri dari 10 kementerian dan otoritas lembaga.
Yang disaksikan langsung Nat, sama Presiden Jokowi.
Jadi dikasih endorsement untuk penggunaan LCT secara nasional.
Di situ nanti memang akan kita kolaborasi semua kebijakan-kebijakan.
Baik dari Bank Indonesia maupun dari kementerian ataupun otoritas.
Itu nantinya akan menjadi sebuah bauran kebijakan yang sangat bermanfaat bagi pelaku usaha.
Diharapkan dengan itu nantinya pelaku usaha itu akan banyak melakukan transaksi dengan LCT gitu.
Nah, itu bentuk konkretnya udah ada nih Nadira nih.
Jadi bersama dengan Kementerian Keuangan dalam hal ini Bea Cukai.
Itu sudah ada insentif bagi eksportir ataupun importir.
Jadi mereka itu memberikan insentif berupa pengurangan 5% dari red line.
Jadi barang yang masuk ke Indonesia dengan skema LCT.
Itu resiko masuk ke red line bea cukai itu berkurang sebesar 5%.
Kita harapkan nanti ke depan akan banyak lagi kebijakan-kebijakan yang memberikan insentif bagi pelaku usaha untuk menggunakan LCT.
Berarti LCT ini salah satu kebijakan Bank Indonesia yang dapat dirasakan secara dekat dan langsung oleh teman-teman yang melakukan transaksi terhadap counterpart di luar negeri.
Nah, Mas Budi mungkin bisa cerita sedikit ya.
Kalau di kita kan baru selesai chairmanship Indonesia ASEAN 2023.
Sebenarnya gimana sih, Mas, perkembangan inisiatif LCT itu di ASEAN sendiri?
Jadi tahun 23 tahun ini tuh Indonesia sebagai ketua di ASEAN itu berhasil ya.
Mengangkat LCT bersama dengan RPC itu sebagai prioritas agenda gitu di ASEAN.
Di dalam pilar di recovery dan rebuilding.
Jadi pada kesempatan itu kita berhasil membentuk namanya Task Force ASEAN.
Tadi kan kita cerita tentang Task Force Nasional.
Nah, di ASEAN ini ada lagi Task Force ASEAN gitu.
Dan di situ juga disepakati 5 prinsip-prinsip utama untuk framework LCT, Nadira.
Jadi negara ASEAN tuh sudah sepakat untuk membentuk suatu apa namanya, task force begitu.
Jadi diharapkan nanti akan lebih cepat.
Kita nih BI di DIN itu sedang menyusun nih task force, skemanya seperti apa.
Dan nanti di bulan Desember itu akan kita koordinasikan dengan Bank of Thailand.
Karena mereka merupakan co-chair ASEAN.
Dan kemudian akan kita sirkulasikan di negara ASEAN.
Nanti harapannya di Maret 2024 di acara AFMGM.
Di mana apa namanya gubernur bank sentral dan menteri keuangan bertemu akan dideklarasikan di waktu tersebut.
Gitu. Nah, jadi keren banget nih, Mas.
Jadi inisiasi yang kita bawa di Chairmanship Indonesia ASEAN 2023 akan dilanjutkan dan tetap akan di-highlight di Chairmanship-nya Thailand, Mas ya. Di
Rencana ke depan nih untuk pengembangan LCT ini akan seperti apa, Mas?
Jadi kita nih LCT ini sangat sangat kita harapkan ini Nadira nih untuk menjaga stabilitas ekonomi nasional terutama ya.
Jadi ke depan itu memang kita akan terus memperluas baik cakupan kerjasamanya maupun negara ininya.
Negara yang mitra kita gitu.
Jadi kita kalau untuk memperluas itu pakai akses.
Jadi kalau akses itu kita akan fokus bagaimana kerjasama itu akan mengakselerasi pertumbuhan ekonomi nasional kita di Indonesia.
Kita juga mengkonsiderasi atau memasukkan ke dalam perjanjian kita itu menjaga stabilitas nilai tukar rupiah terhadap mata uang yang lain.
Memberikan kemudahan bagi masyarakat, yaitu dengan direct quotation yang murah, yang kompetitif untuk bertransaksi, dan yang terakhir adalah sinergi.
Jadi dengan adanya LCT ini merupakan showcasing.
Showcasing sinergi antar negara di kawasan sehingga menimbulkan apa namanya persepsi positif gitu bagi masyarakat dan dunia bahwa kita mempunyai kerjasama yang baik.
Tentunya saya dan Sobat Rupiah nih nggak sabar ya.
Gebrakan apa lagi nih detailing dari kebijakan LCT?
Nah, Sobat Rupiah, itu tadi perbincangan kita dengan Mas Budi Satria mengenai update dari kebijakan terbaru Bank Indonesia, yaitu Local Currency Transactions.
Yaitu untuk mengurangi ketergantungan Indonesia terhadap mata uang tertentu sehingga perekonomian kita lebih berdaya tahan.
Jangan lupa untuk ikutin terus seluruh kanal media sosial Bank Indonesia dan untuk tentunya mendapatkan info-info terkini dari kebijakan Bank Indonesia.